Tim advokasi Tampak mendatangi gedung KPK Setiabudi, Jakarta Selatan pada Senin.
Tim advokasi tampak menyatakan bahwa kedatangan mereka adalah untuk melaporkan
Dugaan upaya suap yang dilakukan staf Ferdy Sambo kepada staf LPSK.
Para tim kuasa hukum tersebut membawa sejumlah barang bukti berupa berkas bukti pelaporan.
Untuk diserahkan ke bagian pengaduan masyarakat KPK.
Diketahui sebelumnya ada pengakuan dari anggota LPSK yang mendapat amplop yang diduga uang.
Dari salah satu staf Irjen Ferdy Sambo pada saat LPSK akan memeriksa otak pelaku pembunuhan Brigadir Yosua.
Mencoba melakukan penyuapan yang dilakukan oleh salah seseorang stafnya Ferdy Sambo.
Di ruangan Ferdy Sambo di Kadipropam pada tanggal 13 Juli yang lalu.
Terhadap kedua pegawai perlindungan saksi dan korban.
Yang saat itu melakukan pertemuan dengan.
Sambo dalam kaitan dengan permohonan perlindungan yang dilakukan oleh Ibu Putri Candrawathi dan Bharada E.
Jadi tidak semata-mata laporan soal LPSK, tetapi KPK supaya tahu ada operasi-operasi.
Setelah gagal menetapkan kematian Yosua, kemudian ditetapkan sebagai pelecehan seks.
Ada lagi operasi, yaitu dengan menggunakan uang atau upaya suap.
Nah, tampak hadir di sini mencegah.
Terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua, Kejaksaan Agung menyiapkan 30 jaksa.
Untuk mengawal perkara tersebut, usai menerima surat perintah dimulainya penyidikan atau SPDP dari Bareskrim Polri.
Atas nama tersangka Irjen Ferdy Sambo, Bharada Richard Eliezer, Brigadir Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Kita sudah menerima SPDP dan kita sudah menunjuk jaksa sebanyak 30 orang.
Saat ini sudah menjalin koordinasi dengan Bareskrim.
Koordinasi awal sudah dilaksanakan.
Karena belum ada berkas perkara, jadi saya belum bisa banyak bicara ya.
Ketut Sumedana memastikan bahwa ke-30 jaksa yang ditunjuk akan bekerja secara profesional.
Dalam mengawal kasus yang menjerat Irjen Ferdy Sambo hingga ke meja hijau atau persidangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.